Hari masih terang tanah di Desa Lok Baintan Luar.
Ketika sejumlah perempuan mulai mendayung jukung.
Mereka bukan hendak melaut.
Melainkan berdagang di pasar.
Hasil bumi yang baru dipetik telah tersusun cantik di atas perahu.
Butuh waktu sekitar 20 menit untuk tiba di Pasar Terapung Lok Baintan.
Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan.
Sesampai di sana, puluhan jukung sudah tersusun berkumpul di satu titik.
Satu persatu pembeli berdatangan, pedagang-pedagang pun mulai ramai bertransaksi.
Kasih.

Sama.
Setiap pedagang akan mengikuti aliran atau arus sungai Lok Baintan.
Ketika mengemudikan jukung dalam berdagang.
Biasanya, mereka akan bergeser antara 1 hingga 2 kilometer.
Dari titik pertama dia datang dan menggelar lapak.
Pada saat berkeliling itulah.
Mereka bertemu pembeli, bertegur sapa dengan sesama pedagang.
Dan tentu saja tawar-menawar.
Di atas pasar terapung.
Tidak hanya ditemukan pedagang.
Tetapi juga para pengepul yang membeli hasil bumi di sini.
Untuk dijual lagi ke tempat lain.
Masyarakat setempat menyebut pengepul dengan penyambangan.
Umumnya, para penyambangan menggunakan jukung bermesin atau klotok.
Mashur dan Wahidah misalnya.
Pasangan suami istri ini setiap hari membeli dagangan di pasar terapung.
Untuk dijual kembali di pasar darat kawasan Sungai Lulut.
Harga buah-buahan sangat murah.
Mereka bisa membeli mangga lokal yang disebut ampalam.
Seharga 500 hingga Rp600 per buah.
Pasar terapung diburu untuk kulakan.
Apa yang macam-macam, eh? Buah, sayur-sayuran. Sayur-sayuran, buah-buahan. Terus Bapak jual lagi ke mana? Jual lagi Sungai Lulut jua. Oh. Sungai Lulut jua. J. Oh, J. Setiap hari atau apa? Tiap hari. Tiap hari.
Palam sabungkalang. Pisang barapa, Om?
Yang dicari banyaknya apa? Tergantung.
Kadang-kadang malam.
Depan.
Ya sayur-sayuran.
Jauh-jauh aja lah.
Salawe. Kada capai jauh.
Harga 4. 100 lah. Oh, handak berapa? Satu. Bujur, bujur.

Iyalah. Banyak banar.
Iya. Menurut.
Haji Mariam tu mati anak.
Lampas niya.
Pas. Ada lagi. Pas lah. Nah.
Kalau kita di lain kurang. Supaya kau nukar banyu.
Baju, baju.
Katakan banyu kan kada.
itu aku pak
Tapos na ti ampalaya.
Unda aja naiki, nyawa kada kekurangan.
Hari beranjak sore. Inilah saat bagi Salakiah untuk pergi berkebun.
Warga desa Lok Baintan Luar, Kabupaten Banjar ini.
Mendayung perahu seorang diri menuju kebun yang ada di seberang sungai.
Tak jauh dari rumahnya.
Salatia memetik aneka buah untuk dijual lagi ke pasar terapung esok pagi. Satu dua biji lah.
Satu persatu buah jeruk.
Ia petik untuk dijajakan besok pagi di pasar terapung.
Salatia setiap hari membawa aneka buah.
Pasar menjadi tempatnya mencari rezeki.
Ia mulai berdagang sejak suaminya sakit.
Dan tak bisa lagi mencari nafkah.
Siapnya mulai jam 4 subuh.
Kan mandi dulu, sholat dulu. Sampai sana.
Makan dulu. Ya, baru ini.
Mengisi perahunya sama buah. Jual ini juga? Iya, jual ini juga.
Ini buat tempat buahnya.
Kalau satu ini pas muat satu ini, satu tempat.
Ininya 10.000 satu.
Kadang-kadang bisa 50 aja.
Bisa sampai 200 juga bisa.

Salatiah adalah salah satu dari ratusan warga yang masih terus mencari rezeki di pasar terapung.
Meskipun terdapat pasar tradisional yang ada di darat.
Pasar terapung tetaplah menjadi pilihan warga.
Pinggiran sungai untuk menyambung hidup.
Pasar dan sungai yang bukan sekadar ruang bagi aktivitas ekonomi.
Namun juga menjadi denyut tradisi yang terus lestari.

Thank you.
diskusi bahwa vivi seperti makliciiti
Pasar Terapung sudah ada sejak abad.
Ke-15 atau sejak zaman Kerajaan Banjar. Secara geografis, asal mula.
Pasar terapung muncul di titik muara.
Di tempat tersebut, penduduk luar Banjar dari pulau atau kota-kota lain yang singgah dalam perjalanan.
Berinteraksi dengan penduduk yang bermukim di pinggiran anak sungai.
Saat bertemu di sana, mereka saling bertukar barang atau barter.
Ada motif ekonomi yang muncul, sehingga lambat laun tradisi tersebut membentuk pasar terapung.
Anak sungai merupakan lintasan yang banyak dilalui masyarakat.
Pertemuan anak sungai dan muara sungai pun menjadi jalur strategis bagi masyarakat setempat.
Untuk saling mencari dan memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Tradisi barter yang ada di pasar terapung kini mulai bergeser.
Kehidupan mulai berubah.
Tuntutan kebutuhan semakin tinggi dan uang lebih dicari.
Tukar menukar barang pun sudah mulai ditinggalkan.
Meskipun barter mulai jarang dilakukan.
Namun masih ada sebagian masyarakat yang kerap membawa hasil bumi.
Ikan hasil tangkapan melaut, dan barang kebutuhan lainnya.
Untuk ditukarkan kepada masyarakat yang bermukim di pinggiran muara sungai.
Antara Banjarmasin dengan Martapura itu merupakan laluan, itu merupakan laluan.
Para pembesar kerajaan merupakan laluan penduduk yang menuju muara Sungai Kuin.
Menuju ke pusat kerajaan di Kayutangi Martapura. Nah,
Kawasan laluan ini kan menjadi objek yang strategis bagi penduduk untuk berjualan.
Bertemu beberapa jukung di kawasan-kawasan Lok Baintan.
Termasuk juga di kawasan situ ada beberapa anak sungai yang menghubungkan dengan sungai-sungai yang lain.
Sehingga kawasan utama itu menjadi titik sentral pertemuan para pedagang dan akhirnya menjadi pasar.
Zaman Kerajaan Banjar ada corak tersendiri yang mewarnai pasar terapung saat itu.
Barang yang dijual tidak semata hasil bumi lokal, tetapi juga barang-barang hasil pertanian daerah lain di luar Pulau Kalimantan.
Kehadiran pedagang besar dari berbagai daerah di Indonesia turut mewarnai transaksi di pasar terapung.
Garam dari Madura atau guci dari Tiongkok sering ditemukan di pasar terapung.
Pedagang besar atau luar Kalimantan ini hadir karena ada hubungan kekerabatan kerajaan.
Seperti Kerajaan Daha, Kerajaan Diva, maupun Kerajaan Banjar saat itu.
Di masa itu, pasar terapung tidak hanya untuk masyarakat setempat, namun juga ramai dikunjungi masyarakat dari berbagai daerah di Kalimantan Selatan.
Hal itu karena adanya hubungan kedatangan pedagang-pedagang besar yang diintervensi oleh kerajaan.
Kerajaan pada masa lalu itu bisa masa-masa.
Kerajaan Negara Dipa, Kerajaan Negara Daha maupun kerajaan negara apa namanya Kerajaan Banjar itu sendiri.
Nah, menyebabkan corak pasar terapung tiba-tiba ada menjual garam dari Madura, menjual guci dari Cina.
Kemudian asam Jawa yang datang dari Jawa, dan lain-lain.
Itu karena perkembangan interaksi yang diinisiasi oleh.
sehingga jualan jualan di pasar terapung itu tidak hanya untuk masyarakat
Jualan-jualan di pasar terapung tadi tidak melulu urusan rumah tangga.
Tapi sudah komplek berbagai jualan-jualan yang dijual tapi demi perkembangan kebutuhan masyarakat Banjar pada umumnya.
Ada sejumlah warga desa yang bermukim di pinggiran Sungai Martapura dan masih menggantungkan hidupnya di pasar terapung.
Desa Lok Baintan Luar salah satunya.
Desa ini dihuni 575 kepala keluarga.
Dan sebagian besar penduduknya masih berjualan di pasar terapung.
Pada umumnya, mereka memiliki kebun sendiri yang hasilnya bisa dipanen untuk dijual ke pasar.
Kebun yang dimiliki masyarakat ini kadang bukanlah kebun besar, namun hanya pekarangan rumah.
Di lahan itulah mereka menanam buah buahan dan sayur mayur.
Kini akses jalan menuju pasar terapung mulai terbuka lebar.
Pemerintah sudah membuka jalan desa.
Melalui jalur.
Darat untuk bisa masuk ke kawasan Desa Lok Baintan Luar dengan menggunakan kendaraan roda 2 maupun roda 4.
Padahal beberapa tahun sebelumnya, akses menuju desa ini hanya bisa ditempuh melalui jalur sungai.
Di sisi lain, terbukanya jalur darat ini membawa keresahan bahwa pasar terapung akan semakin berkurang, bahkan punah ditelan zaman.
Masyarakat setempat dikhawatirkan terlena dengan mudahnya akses darat.
Sehingga mereka akan enggan turun ke sungai untuk berinteraksi dan berjualan di pasar terapung ini.
Ancaman yang terjadi itu adalah apabila saya kira tidak ada, apabila pemerintah hanya berorientasi pembangunan itu pada aspek kontinental, daratan.
Pemerintah mesti kembali melirik pembangunan sungai.
Berbasis sungai, sehingga ancaman-ancaman kehilangan itu bisa diantisipasi.
Ingat ya, di Eropa itu kota-kota yang indah semuanya dibelah oleh sungai.
Dan hari ini mereka, sungai-sungai masa lalu itu saya kira hari ini mereka aktifkan dengan bagaimana orang bisa memiliki kehidupan dan aktivitas di atas sungai itu, interaksi.
Dan ini saya kira Banjarmasin memiliki anugerah yang besar, Kalimantan Selatan kotanya dibelah oleh sungai. Bila di Lok Baintan,

Setiap akhir pekan, masyarakat Banjarmasin dan sekitarnya memenuhi dermaga Siring untuk berkeliling dan menyusuri sungai. Hanya dengan membayar karcis Rp5.000, warga dapat berkeliling Sungai Martapura selama 15 menit. Sangat menyenangkan, kita bisa menikmati pemandangan asli Banjarmasin melalui susur sungainya, sensasinya yang kita berbeda. Bisa dekat sama alam. Bisa dekat dengan alam. Masyarakat sejumlah desa di pinggiran Sungai Martapura, kawasan Kecamatan Sungai Tabuk, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan, tampak sibuk. Mereka beramai-ramai untuk ambil bagian menjadi peserta Festival Pesona Banjar Seribu Jukung 2016 yang digelar pemerintah setempat. Seperti yang dilakukan.
Jumran dan warga desa Lok Baintan luar lainnya. Mereka menyiapkan perahu atau jukung yang akan diikutkan lomba. Sejak pukul 2 dini hari, mereka menghias jukung, menjaga agar lampion atau cahaya di jukung mereka tetap menyala. Ini dilakukan dengan harapan agar dapat menjadi pemenang dan menggondol hadiah. Ini bukan sekadar festival, melainkan hajat warga Kabupaten Banjar untuk mengingat kearifan lokal jukung, warisan nenek moyang. Semua tentu ingin ambil bagian. Itulah sebabnya masyarakat bergotong royong berkelompok untuk mempercantik jukung yang
Akan diperlombakan. Jukung mereka hias dengan ornamen Banjar berupa motif kain khas Banjar, sasirangan. Motif sasirangan yang mereka buat ini adalah motif gigi haruan. Gigi haruan adalah motif klasik yang sering digunakan keluarga kerajaan Banjar di setiap helai kain yang digunakan untuk hajatan besar kerajaan zaman dahulu. Dibuat, yang membuat ini kan lama, oh, anu, ada orang empat selama 2 hari 2 malam. Dananya itu, Pak? Dananya itu ya berkumpulan lah.
Menurunkan aneka buah-buahan yang ada di keranjang yang ia bawa untuk kontes cukung ini. Ia mempersiapkan buah sebanyak mungkin, seperti buah jambu, buah jeruk, buah sirsak, dan buah mangga ampalan. Agar lebih indah, cukung diberi obor.

Kuan, Desa Paku Alam, dan Desa Sungai Tanifah. Wajah-wajah ibu pedagang pasar terapung yang berbalut dengan bedak basah menambah keunikan dan warna lokal yang menawan. Identitas atau karakter seorang pedagang wanita pasar terapung menjadi poin penilaian dalam lomba hias cukung ini. Itulah sebabnya kostum dan gestur para ibu-ibu yang menjadi ikon tiap tim dipersiapkan dengan
Sepenuhnya oleh masing-masing peserta. Di antaranya, menggunakan topi tanggui, wajah yang berpoles bedak.